Antusiasme masyarakat Banjarmasin yang ingin bervaksin rupanya tidak dibarengi dengan
Ketersediaan vaksin. Putri salah satunya. Sudah 2 pekan ini ia mencari informasi pelaksanaan.
Vaksinasi di sejumlah puskesmas yang ada di Banjarmasin. Bahkan ia sempat mendatangi
Puskesmas untuk memastikan adanya pelayanan vaksinasi. Namun, hampir setiap puskesmas yang
Didatanginya tidak menerima lagi pelayanan vaksinasi, bahkan pengumuman yang terpasang.
Hanya tertulis prioritas vaksin hanya untuk penerima vaksin dosis kedua jika vaksin tersedia.
Putri ingin segera mendapatkan vaksin karena khawatir akan lonjakan.
COVID-19 yang terus bertambah. Karena habis stoknya, habis vaksinnya, vaksin yang dosis.
Pertama. Emang tadi sudah ke mana aja? Sudah berbagai macam puskesmas sudah saya datangin.
Tapi hasilnya ya sama, sudah habis yang dosis pertamanya. Menurut Kepala Dinas Kota Banjarmasin,
Mahli Riyadi, saat ini pihaknya tidak punya lagi stok vaksin. Bahkan stok vaksin untuk dosis kedua
Pun hingga kini belum juga dapat dilaksanakan, padahal harusnya penerima dosis kedua sudah
Harus dilakukan, namun masih terkendala akibat stok vaksin yang belum juga didapatkan dari pusat.
Menurut Machli, kosongnya stok vaksin ini tentu saja membuat target kekebalan.
Kelompok akan sulit dicapai selain terjadinya ledakan jumlah kasus COVID-19 yang kini terus
Bertambah, tidak tersedianya stok vaksin ini bahkan diperkirakan akan mengganggu.
Pembentukan antibodi masyarakat yang harusnya sudah menerima vaksin dosis kedua. Pemerintah
Kota Banjarmasin sudah mengajukan permintaan penambahan vaksin, namun masih belum mendapatkannya.
Hingga kini. Kita Banjarmasin ini mengalami kekosongan vaksin mulai tanggal 7 bulan Juli.
Sampai dengan hari ini kita memang belum mendapatkan vaksin.
Dan tentu ini berdampak pada tertundanya jadwal vaksin kedua.
Bagi masyarakat Banjarmasin yang sudah seharusnya divaksin.
Sementara itu, penerima vaksin tahap pertama dari tenaga kesehatan.
pelayan publik tahap kedua yang berjumlah enam puluh enam ratus sembilan puluh satu
Hanya saja, vaksinasi untuk sasaran lansia juga masih jauh di bawah target.